Persib menumpang pesawat Citilink dari Bandara Sidoarjo dan akan melanjutkan perjalanan ke Bandung dengan kereta cepat.
Setibanya di Bandung, tim Pangeran Biru akan diterima oleh penjabat gubernur sebelum diarak keliling kota dengan 5 bus bandros.
Para pemain disambut Bobotoh yang telah menanti di Halim.
Untuk memberi selamat dan juga meminta foto.
Terima kasih Bobotoh untuk support musim ini.